Bukan mau ngajak malam mingguan, tapi justru nih saya punya beberapa amunisi.
Karena saya udah merangkumkan sejumlah pernyataan para petinggi negeri di pekan ini.
Kita lihat. Nah, yang pertama nih, seru, ini selalu seru untuk dibahas.
Karena mengenai korupsi di negara tercinta kita.
Angka korupsi kita tahu masih tinggi, tapi kok katanya.
Ketua Umum PDIP Bu Megawati Soekarno Putri justru dibubarin aja.
Kata Bu Mega, KPK itu sekarang nggak efektif.
Nah, tapi kalau kata Pak Jokowi, bagus kok lembaganya karena tiap bulan ini ada aja OTT.
Tapi pertanyaan saya, kalau OTT-nya semakin banyak, emang itu indikator KPK semakin bagus ya?
Persoalannya ya itu nggak des des des gitu loh. Saya sampai kadang-kadang bilang sama Pak Jokowi, udah deh bubarin aja KPK itu.
Menurut saya nggak efektif.
Ibu nek kalau ngomong cespleng lele aku sing gaweke kok.
Saya suka bahasa Jawa.
Nah terus untuk apa dia mejeng-mejeng doang?
Lembaganya kan bagus.
Lembaganya kan bagus.
Sistemnya sudah bagus.
Tiap bulan juga ada OTT.
Ya mesti ada yang perlu dievaluasi, perlu diperbaiki.
Saya kira semua lembaga pasti ada kurangnya.
Itu yang harus diperbaiki, harus dievaluasi.
Nah, setuju nih bahwa segala sesuatu nggak hanya lembaga loh.
Manusia, kita-kita pun selalu punya kurang, punya lebihnya.
Jadi kalau kurang ya diperbaiki.
Kita harus dikasih tahu kan di mana kita bisa memperbaguslah diri kita.
Jangan malah.
Sudahlah ya, semoga segera tambah.
Baiklah, segera diperbaikilah biar Harun Masiku bisa segera tertangkap.
Soalnya kan katanya udah ada di Indonesia lagi.
Takutnya pergi lagi ke luar negeri.
Nah, tadi ibunya, kalau yang sekarang anaknya nih, Ketua DPP PDIP Mbak Puan Maharani.
Kemarin malam di acara konsolidasi kader PDIP di Semarang.
Bilang kalau cintanya Bu Mega ke kader terbaiknya.
Pak Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia, tidak akan pernah pudar.
Soekarno Putri pada kader terbaiknya, yaitu.
Presiden Jokowi.
Tidak akan layaknya orang.
Ya. Kasih sepanjang.
Yang mantap.
Nanya dan menegaskan Polisi.
Peribahasa Indonesia, bahasa Indonesia ini bisa menjadi obrolan seru loh.
Kalau kasih anak sepanjang galah.
Nah, apa pun memang akan dilakukan oleh sang ibu untuk anaknya yang tercinta.
Mau diadu domba kayak apa pun.
Kasih ibu memang tidak akan pernah putus.
Love bagi seluruh ibu-ibu hebat di Indonesia.
Yang terakhir, Mahkamah Agung menganulir vonis dua terdakwa kasus Kanjuruhan.
Keduanya merupakan polisi, yaitu Kasat Samapta Polres Malang AKP Bambang Sidik.
Ahmadi dan juga mantan Kabag Ops Polres Malang, Kompol Wahyu Setyo.
Sebelumnya mereka divonis bebas, kini dihukum 2 tahun penjara.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Bersalah melakukan tindak pidana karena kealpaannya menyebabkan orang lain mati.
Dan karena kealpaannya menyebabkan orang lain luka berat.
Dan karena kealpaannya menyebabkan orang lain luka.
Sedemikian rupa sehingga berhalangan melakukan pekerjaan untuk sementara.
Dua, menjatuhkan pidana kepada terdakwa Bambang Sidik Ahmadi SH.
Dengan pidana penjara selama 2 tahun.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa Wahyu Setyo Pranoto
dengan pidana penjara selama dua tahun

Dengan pidana penjara selama 2
Tahun dan 6 bulan.
Berubahnya vonis ini tidak serta-merta menghilangkan ataupun mengurangi kekecewaan.
Dan juga penderitaan yang dirasakan oleh keluarga korban.
Tentunya patut selalu kita pahami dan kita ingat.
Pedih yang mereka rasakan tidak akan lekang oleh waktu karena kehilangan keluarga mereka.